Padahal dulu kalau cukur selalu nyari saya.
Ya biasa, Mang.
Kalau orang udah banyak duit mah ya kayak begitu.
Kang Idan bisnis apa ya bisa hebat begitu?
Kapan kita seperti Kang Idan?
Mendadak banyak uang.
Belum waktunya, Pak Ustadz.
Siapa sih di dalamnya?
Lama bener.
Ini jasa si Batu bukan?
Bukan, ini mah Ciraos.
Oh, makasih, Kang.
Yang tadi jatuh di sini.
Kamu teh ngapain aja dari tadi sih?
Lama banget di dalam.
ATM teh jangan dipantengin aja.
Kalau uangnya nggak ada.
Ngapain kamu tungguin semalaman?
Nggak bakal nambah saldonya.
Soalnya saya transfer uangnya 10 juta.
Jadi agak lama.
Kayak punya uang 10 juta aja.
Pernah ngeliat gak uang 10 juta?
Tadi teh ada uangnya itu.
Mana saya tahu, Dang.
Saya kan baru keluar dari ATM.
Jangan-jangan kamu teh nggak bawa uang, Dang.
Ini teh puasa.
Pikiran jadi linglung.
Saya teh tadi pegang dan.
Uangnya saya pegang di amplop.
Mana nggak ada amplop yang jatuh, Dang?
Ingat-ingat lagi atuh, Dang.
Siapa tahu amplopnya teh masih di rumah.
Tidak mungkin, Dan.
Saya teh nggak dari rumah.
Saya di rumah Akum.
Habis itu dipanggil Pak Ustadz RW.
Balik lagi ke rumah aku.
Habis itu ke sini ngantri.
Siapa tahu dicopet.
Tadi yang antri sini berapa orang?
Punten, Kang, itu amplop saya yang tadi jatuh di sini.
Kamu kenapa, Dang?
Papa tenang.
Kayaknya kamu teh dihipnotis.
Ini mah harus lapor polisi.
Udah cepet lapor polisi dah.
Harus copot sendal ya?
Gak apa-apa, pakai aja.
Hih, nanti Kokom marah.
Cemberut sama saya.
Gak usah bagus-bagus.
Yang penting di pinggir jalan.
Si Pak Mustaqim mau bikin cabang di Ciraos.
Jadi Cece nggak usah bolak-balik gitu.
Alhamdulillah atuh, Ce.
Nanti kalau saya udah dapat informasi.
Saya kasih tahu sama Cece.
Ya udah kalau gitu.
Mungkin Ci Yoyo teh dikasih kepercayaan.
Buat mimpin kantor cabang.
Bentar lagi Teh Yoyo pasti beli mobil.
Kita gini-gini aja. Neng.
aku bisa beli
Dari mana, Kang Idan? Baru dari ATM, transfer uang 10 juta. Mau Lebaran nggak cukur rambut, Kang?
Dicukur atuh, Mang, tapi nggak di sini, nanti di salon. Masa transfer uang tiap hari 10 juta?
Harus dicukur di DPR, nggak level atuh di bawah pohon rindang. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sombong. Padahal dulu kalau cukur selalu nyari saya. Ya biasa, Mang. Kalau orang udah banyak.
Duit mah ya kayak begitu. Kang Idan bisnis apa ya? Bisa hebat.
Begitu, kapan kita seperti Kang Idan, mendadak banyak uang?
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa?
Kamu teh lagi mikirin apa, Mimin? Sebentar lagi mau menikah, masa mukanya kayak begitu?
Gak ada apa-apa, Pak. Benar.
Siapa, Pak? Itu teh si.
Nggak tahu. Min.
Gak jadi nikah atuh.
Gak ada mas kawin.
Tidak harus cincin.
Asal kamu ikhlas dan ridho menerima mas kawin itu.
Pernikahan itu syah.
Ya enggak atuh, Min.
Nu penting mah Mimin teh bahagia.
Pak, makasih.
Jam berapa sih?
Ini kok Dadang lama sekali ya nyetor uang ke ATM saja.
Aduh, udah kenapa sih, Kum?
Biar aja dia nggak usah ke sini lagi.
Suka emosi saya kalau dia ada di sini.
Dia siapa, Ceng?
Iya, Kang Dadangnya kenapa?
Udah gak usah ngomongin si pedut lagi.
Ih, saya teh nanya, Ceng.
Lagian kenapa sih?
Kamu sama Dadang tuh selalu tempur.
Terus kalau ketemu.
Tidak pernah damai.
Dia yang selalu mulai, Kum.
Bukan saya yang selalu mulai.
Ya kalau kamu tidak tanggapin kan tidak akan begitu.
Ah, kayak anak kecil kamu.
HP-nya tolong dimatikan dulu.
Selama jam kerja, tidak boleh membawa HP.
Ngerti, Pak, maaf.
Ingat, jangan sampai ketahuan Kemet.
Kegeeran dia nanti.